Serbu diskon hanya di Motion Pay. Ampun, Gusti. Dari mana, Senopati? Hamba habis memeriksa keamanan, Gusti. Karena situasi saat ini betul-betul sedang tidak aman. Kejahatan makin merajalela, penyusup semakin banyak, Gusti. Dan semakin banyak pula yang ingin
Maka dari itu.
Hamba meningkatkan kewaspadaan, Gusti.
Mereka orang asing.
Tapi yang menarik bukan itu kan Gusti.
Bagaimana dengan gadis itu?
Istriku yang cantik.
Siapa yang berani membuat kerusuhan di sini?
Mereka yang memulai, Gusti.
Jangan coba melawan.
Kalian sedang berhadapan langsung.
Dengan penegak hukum kerajaan Pajajaran.
Kalian mengaku sebagai penegak hukum.
Tapi kalian bertindak gegabah.
Justru penyebab kerusuhan sesungguhnya.
Tidak tersentuh sedikit pun.
Berani sekali kamu bicara, Kisanak.
Ampun beribu ampun.
kau yang juga diinginkan
Hamba minta maaf. Hamba.
itu hanya intinya
tapi ada lagi
Prajurit!
Terima kasih, Raden.
Sungguhnya saya tahu.
Tempat menginap yang layak untuk kalian berdua.
Tetapi saya tidak bisa menawarkan.
Karena di sini saya juga sebagai tamu.
Tidak usah repot-repot, Raden.
Kami sudah terbiasa.
Tidur beratapkan langit dan bersemutkan mega.
Mohon permisi.
Jangan sedih, Antis.
Sudah tahu ada Raden Arya.
Kenapa masih kalian teruskan?
Kami sama sekali tidak tahu.
Kalau itu adalah Raden Arya.
Aku muak dengan kalian.
Saha eta Raden Arya?
Dia adik Nyai Subanglarang.
Yang lama tinggal di Champa.
Ayahanda Nyai Subanglarang.
Adalah keturunan Campa.
Maka dari itu,
Pangeran Arya dikirim ke sana.
Untuk belajar agama.
Dan ilmu bela diri.
Apa masih ada tipe muslihat yang lain?
Kalau itu mah ada, Gusti.
Kumbayana adalah gudang tipu muslihat dan akal licik.
Aku tunggu Kombayana.
Sekarang kau sudah berada dalam genggamanku.
Kebetulan, Paman.
Aku pengen olahraga.
Ada perjanjiannya, Paman.
Yang kalah harus dihukum.
Baik, siap, Paman.
Jangan remehkan paman.
Ajianku. Akulah Sang Prabu, aku bisa.
Betul-betul sedang tidak aman. Kejahatan makin merajalela. Penyusup semakin banyak, Gusti.
Dan semakin banyak pula yang ingin menjatuhkan kerajaan Pajajaran.
Maka dari itu, hamba meningkatkan kewaspadaan, Gusti.
Ya, itu sangat mengherankan, Senopati.
Apalagi sasarannya seorang raja.
Dan yang lebih mengherankan lagi, bagaimana mereka bisa tahu penyamaranmu?
Betul sekali, Gusti. Ini memang benar-benar mengherankan.
Hamba sendiri juga terkejut, Gusti.
Tidak perlu terkejut, Senopati.
Aku sudah tahu.
Kalau ada musuh yang bersembunyi di dalam istana.
Tapi saya sampai saat ini belum bisa tertangkap.
aku harus lebih hati hati lagi dalam menyusun gerakanku
Ih.
Ningali lihat atuh. Ih.

Gagal, jadi Abah teh tidak punya duit.
Tapi bagaimana ya?
Aduh, kumaha atuh, Abah?
Aduh, si Angga jauh banget lagi.
Pasti ada apa-apa.
Kesel sama siapa?
Kalau aku udah disunat.
Tapi sampai sekarang.
Gak dikasih apa-apa.
Tapi kan berjanji.
Janji itu sama aja utang.
Sama bapak ibumu.
Bagaimana kalau aku kasih kamu
Jalan-jalan ke tempat yang jauh.
Raden memang hebat.
Paman harus dihukum.